Guna mematangkan permainan, tim nasional U19 menggelar laga uji coba.
Melawan Persibo Bojonegoro di Stadion Letjen Haji Sudirman Sabtu malam.
Meski bermain bagus dan mendominasi pertandingan,
Anak asuhan Indra Sjafri harus puas bermain imbang 1-1.
Sepulang dari Perancis mengikuti turnamen Toulon 2017.
Tim nasional U19 langsung melakukan uji coba melawan tim peserta Liga 3 Persibo Bojonegoro.
Pertandingan babak pertama berjalan cukup seru.
Kedua tim sama-sama tampil terbuka sehingga banyak peluang tercipta.
Namun sayang, buruknya penyelesaian akhir membuat peluang yang tercipta tak mampu dikonversi menjadi gol.
Hingga babak pertama usai, skor kacamata tetap bertahan.
Di paruh kedua, pelatih kedua tim tidak banyak melakukan perubahan sehingga saling serang masih terus berlangsung.
Namun tuan rumah berhasil mencuri gol terlebih dahulu pada menit 63.
Tendangan jarak jauh Nugroho Fatchur tidak mampu diantisipasi penjaga gawang timnas U19.
Keunggulan Persibo tidak bertahan lama.
Hanya berselang 6 menit, Rachmat Irianto dan kawan-kawan berhasil membalas melalui sontekan kaki Hanis Saghara.
Skor berubah 1-1.
Pasca gol penyeimbang, permainan berubah keras yang menjurus kasar.
Akibatnya dua pemain Persibo mendapat sanksi kartu merah dari wasit, yaitu Eko Budi dan Ahmad Nuri Fasya.
Unggul jumlah pemain tak mampu dimanfaatkan timnas Indonesia U19.
Banyak peluang terbuang sia-sia hingga pertandingan usai skor tidak berubah 1-1.
Usai melawan Persibo, Timnas Indonesia U19 masih memiliki satu jadwal uji coba.
Yaitu melawan Malang United Selasa mendatang sebelum libur Lebaran.
Arianto, Bojonegoro, Jawa Timur.